Kita ke informasi yang juga jadi sorotan utama kami hari ini.
Saudara, di tengah gugatan lawan politiknya di Pilpres
Presiden terpilih Prabowo Subianto direncanakan bertemu.
Dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Kans pertemuan ini terbuka setelah penjelasan elit PDI Perjuangan.
Tentang hubungan Prabowo Mega.
Di saat Ganjar Pranowo calon presiden 2024.
Pilihan PDI Perjuangan menggugat hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Elit PDI Perjuangan menjelaskan hubungan ketua umumnya.
Dengan Prabowo Subianto, presiden terpilih.
Sinyal pertemuan ini bermula dari Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Sinyalnya, pertemuan digelar pasca penyelesaian gugatan hasil.
Hasto menjanjikan pertemuan Mega dan Prabowo.
Tak bakal mempengaruhi sikap PDI Perjuangan.
Untuk berada di dalam atau di luar pemerintahan Prabowo.
Pertemuan antara Ibu Mega dan para
Tetapi prinsip-prinsip dari PDI Perjuangan.
Untuk terus memperjuangkan nilai-nilai demokrasi.
Dan agar tidak terjadi abuse of power.
Penyalahgunakan kekuasaan yang menggunakan sumber daya negara.
Aparatur negara itu tetap dalam pemerintahan.
Maupun di luar pemerintahan merupakan hal yang strategis.
Yang nantinya akan diputuskan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Setelah melalui kajian yang seksama.
Dan kemudian akan diperkuat oleh Kongres Partai.
PDI Perjuangan tetap kokoh berdiri pada legasinya.
Sebagai pejuang demokrasi, pembela wong cilik.
Soal ini juga diharapkan terjadi.
Menurut Putri Mega, yang juga Ketua DPR dan Ketua DPP PDI Perjuangan.
Bidang Politik Puan Maharani.
Insya Allah. Memang sudah ada rencana untuk bertemu dengan Pak Prabowo?
Kubu Prabowo merintis penjajakan pertemuan Prabowo Mega.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman menyatakan,
Rencana pertemuan Prabowo dan Mega diharapkan terjadi.
Mengingat hubungan baik antara kedua tokoh itu.
Ingat, hubungan keduanya sangat amat baik. Ya.
Yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang.
Ibu Mega, ya, bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2014, 2019, ya, 2024 juga.
Pak Prabowo terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra.
Agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.
Sinyal sudah dilempar elit PDI Perjuangan.
Deddy bilang hubungan Mega dan Prabowo tak ada masalah.
Hubungan kita dengan semua baik.
Yang tidak baik itu cuma dengan Jokowi.
Karena dia memilih membakar rumahnya sendiri.
Untuk kepentingan dia dan keluarganya.
Intinya lebih mudah menjalin hubungan dengan Prabowo daripada dengan Jokowi.
Yang tidak mungkin kita masih bisa berhubungan baik dengan Pak Jokowi.
Iya, karena sejarah dari Pak Prabowo dan Ibu Mega ini paling dalam ya.
Kalau kita bandingkan dengan partai partai lain.
PKB yang mungkin juga dianggap bisa diajak masuk begitu.
Kita tahu pernah berpasangan capres cawapres di 2019.
Lalu kemudian juga hubungan.
Sebagai sesama elit politik atau bangsawan politik sekian lama.
Kalau bicara secara kuantitatif pun.
Pdi Perjuangan ini angkanya sangat besar.
Sangat signifikan kalau bisa masuk dalam koalisinya Pak Prabowo.
Ditambah yang terakhir secara kualitatif.
Kalau mau bicara simbol persatuan nasional.
Ya, mengajak masuk PDI Perjuangan adalah simbol persatuan nasional yang sesungguhnya.
Mega dan Prabowo adalah keturunan tokoh politik nasional.
Mega putri pertama Soekarno, Presiden pertama Republik Indonesia.
Dan Prabowo putra pertama Sumitro Joyo Hadikusumo.
Yang juga Menteri Presiden Soekarno.
Mega juga yang mengajak Prabowo menjadi pasangannya dalam pemilihan presiden 2009.
Mega Prabowo kembali menyatu pada 2012 dengan menyandingkan kader PDI Perjuangan.
Joko Widodo dengan kader Gerindra saat itu.
Basuki Cahayapurnama sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Namun, mereka berpisah jalan pada Pilpres 2014.
Mega Prabowo kembali bersatu di 2019 setelah Prabowo masuk.
Bahkan sebelum masuk Kabinet Indonesia Maju,
Prabowo diundang dalam Kongres PDI Perjuangan sebagai tamu kehormatan.
Tapi, Pilpres 2024 memisahkan keduanya lagi.
Prabowo masih mengucapkan selamat ulang tahun buat Mega pada Januari 2000.
2024. 77, Pak. Hari ini? Ya, hari ini. Ya, tentunya kita ucapkan selamat ulang tahun untuk Ibu Megawati Soekarno Putri, semoga panjang umur.
Sehat selalu, diberi kesehatan dan kebaikan oleh Yang Maha Kuasa.
Putaran kedua bareng dong, Pak. 120.
Dan kini jembatan untuk pertemuan keduanya.
Tengah kembali dibangun oleh elit partai dan non-partai.
Yang menjadi penghubung antara Mega dan Prabowo.